Kegiatan dari perusahaan kaitan dengan jalan di atas, kemudian untuk salurannya belum bisa maksimal.
Ya, yang ditampilkan Mbak Puan di Bali itu saya pikir itu satu sikap yang dibutuhkan sesama pemimpin bangsa.
Seperti yang ada di Tulungagung, Jawa Timur ini, busana dengan motif ecoprint laris diburu para konsumen.